Halo, good morning pemirsa, apa kabar nih? Nah, weekend ini sudah tahu belum mau masak apa?
Kalau belum tahu mau masak apa, ini khusus bagi Anda pecinta bebek, kita akan mengolah.
Bebek. Nanti saya akan bagi-bagi juga tipsnya gimana caranya supaya bikin bebek itu empuk.
Terus juga nggak anyir, dan yang pasti rasanya enak. Kalau pengen tahu resepnya apa,
Dan cara masaknya seperti apa? Ikutin kita terus ya di Morning Tips hari ini.
Nah, untuk racikan bumbu-bumbunya tentu saja bukan dari saya, tapi dari penanggung jawab produk.
Bebek Kaleo, ada Mas Gustaf ya. Halo, Baik. Apa kabar Mas Gustaf? Udah siap ya kita mau masak-masak nih.
Siap. Tadi saya sudah kasih tahu ke pemirsa di rumah nih kalau kita akan masak olahan bebek kalio yang
Udah terkenal lah ya, udah ada di mana-mana. Kita akan pakai bumbu apa nih nanti nih, Mas? Hari ini kita
Akan mengungkap bebek nih, Mbak. Kebetulan kita ambilnya bebek muda. Oke. Gimana proses bebek mudanya untuk
Agar empuk, terus menghilangkan bau amis juga seperti resep bebek kalio seperti biasanya, seperti itu.
Oke, mungkin sebelum kita masuk ke bumbu-bumbunya, kasih tahu dulu nih Mas Gustaf nih kalau misalnya.
Mau milih bebek kan memang harus yang muda nih. Ini tipsnya untuk ibu-ibu di rumah nih kalau mau.
Beli bebek. Nah ya, ini di sini saya sudah siapkan juga bebeknya nih, Mbak. Kenapa kita ambil bebek?
Muda karena dengan resep bebek Kaleo, bebek muda sangat proporsional baik tulang maupun dagingnya.
Oh gitu. Nah, untuk pemirsa di rumah juga harus mengetahui agar pemilihan bebeknya lebih bagus. Ya.
Kebiru-biruan. Nah, ini merupakan Iya, segar sekali gitu. Merahnya segar ya ini ya. Atau kalau dari teksturnya nih apakah
Emang keras kayak gini atau memang? Memang seperti ini. Jadi ini lebih empuk sebetulnya kalau untuk bebek.
Muda. Wah. Kalau untuk bebek muda malah lebih empuk dan lebih mudah dimasak gitu ya. Betul, seperti itu. Oke, tuh seperti
Ini. Jadi nanti akan kita kasih bumbu. Oke, kita sekarang akan masuk ke bumbu-bumbunya ya, Mas ya. Oke.
Nah, ini untuk bumbu-bumbunya. Nanti untuk bumbu marinasinya ada kunyit, kemudian ada lengkuas.
Ada jahe, kemudian ada ketumbar, kemudian ada merica, kemudian ada cengkeh, kemudian ada kapulaga.
Bawang putih dan bawang merah, lalu ada bunga lawang, serta ada kayu manis serta batang serai. Kayu manis, serai ya.
Oke, ini sekarang kita geprek dulu ya, Mas ya. Silakan. Oke, mungkin Mas Gustaf bisa sambil memulai yang lain. Oke, saya marinasi. Ya, marinasi. Oke, nah.
Tadi Mas Gustaf kan sempat sebut tuh kalau misalnya milih bebeknya itu yang udah muda, tapi kalau
Amisnya bebek tuh memang ada aroma khasnya gitu ya, Mas ya? Betul. Gimana tuh caranya? Apakah dari bumbu-bumbu
Ini bisa menghilangkan aroma anyir atau amis gitu dari bebek. Nah, itu dia spesial resep kita seperti.
Mbak. Sebetulnya bebeknya semuanya sama bebek kampung. Dan kita ambil bebek muda karena memang.
Sudah kita coba dan trial dengan bermacam-macam resep sehingga kita menemukan resep yang terbaik nih. Ya. Nah, kenapa harus dimarinasi 1 jam agar
Menghilangkan bau amis dari bebek tersebut. Setelah kita marinasi semuanya, baru kita proses rebus sebentar. Ini untuk perebusan kita harus menggunakan api yang sangat kecil. Harus kecil, jadi slow cook gitu ya? Slow cook, iya.
Dengan api yang kecil, biasanya kita pakai waktu 2 sampai 3 jam. Masaknya 2 sampai 3 jam. Nggak heran ya kalau bebeknya jadinya hasilnya empuk gitu ya. Betul. Iya, betul. Oke, kita rebus lama.
Dan setelah 2-3 jam, hasilnya nanti akan seperti ini ya. Nih. Oke baik, kalau kita sudah siap ini kita akan goreng ya. Kebetulan yang kita pakai juga beda nih minyaknya, Mbak. Di Bebek Kaleyo kita memakai minyak kelapa.
Minyak kelapa murni. Betul, jadi membuat bebek jadi rasanya lebih naik, lebih gurih. Ada rasa gurih-gurih. Betul, terus tingkat kekeringannya juga sangat dapat dengan resep kita. Kelapanya ya. Berapa menit biasanya? Kurang lebih 2-3 menit. Oh, nggak perlu lama-lama ya, karena Betul.
Sudah matang juga sebenarnya ya.
Tapi dengan kondisi api yang sorry.
Api besar dan minyak yang sudah panas.
Aromanya emang beda ya.
Kalau pakai minyak kelapa masaknya ya.
Menambah cita rasa juga ternyata ya.
Dan buih-buih ini memang kalau minyak kelapa.
Saat masuk produk itu pasti berbunyi.
Karena apabila ada kandungan air.
Dia bercampur langsung mengeluarkan buih.
Ini kita plating ke sini.
Ini dia bebek kalio cetar ya.
Ala Mai dan juga Mas Gustaf ya.